Nah, kalau kamu?
Mentok sama Bu Yola.
Dang, saya nggak suka kalau bercandanya kayak begitu, Dang.
Itu kalau didengar Febri bagaimana?
Nanti kalau Pebri nyangkanya saya bener-bener gimana gimana.
Begitu sama Bu Yola bagaimana?
Tapi apalagi kamu nanya-nanya yang tidak-tidak saja.
Ya kan saya belum selesai ngomong, Kum.
Ya udah, kamu mau ngomong apa?
Nggak jadi ah.
Kamu tanya aja sama pacar kamu.
Edward sini.
Kan Edward udah suruh.
Kenapa sampai sekarang belum dihapus?
Iya, nanti Claudia teh hapus.
Dan hapus status kamu.
Sembarangan aja nulis status.
Ada hubungan sama aku.
Iya, Claudia hapus, War.
Claudia teh lupa password Facebooknya.
Jangan alasan, Klau.
Pokoknya Edward gak mau tahu.
Hari ini foto dan status di Facebook.
Aceng jodohnya EM bukannya?
Ya jodoh atuh besan.
Kalau nggak jodoh.
Ngaco aja akum surakum.
Jodoh yang dipaksakan, Kum.
Segala sesuatu itu.
Pasti hasilnya buruk.
Nih, lihat si Aceh.
Kelakuannya buruk aja tiap hari.
Tapi yang penting saya teh bahagia, Dang.
Setiap hari dia pusing.
Terus hidupnya teh berat.
Benar bagaimana caranya ya.
Biar Debbie nggak berbuat baik ya.
Gitu melulu.
Kebahagiaan di atas keburukan.
Keburukan siapa, Kum?

Makasih ya, Doi.
Kamu memang benar-benar sahabat yang paling baik di dunia.
Salah kamu, Doi.
Seburuk-buruknya orang yang paling buruk.
Itu ya Aceng.
Paling buruk Aceng.
Paling buruk Aceng.
Kayak kamu cakep aja, Dang.
Dah.
paling buruk acing
Aja, males saya.
dah saya pulang aja
Takut disusulin Mas Suhanya, Ceng.
Pamit atuh sama besan.
Gimana?
di mana tuh
Eh, biasa aja atuh kum.
Jangan sampai manyun gitu.
Baperan amat sih.
Eh, tapi kalau kamu sama si Aceng besanan.
Kelihatannya bagus juga itu.
Eh, bagus itu.
Jadi kalian gak usah rebutan lagi urusan Bu Yola.
Dia mah gampang bisa cari yang lain.
Nah, kalau kamu?
Mentok sama Bu Yola.
Dang, saya gak suka kalau bercandanya kayak begitu, Dang.
Itu kalau didengar Febri bagaimana?
Nanti kalau Pebri nyangkanya saya bener-bener gimana gimana.
Begitu sama Bu Yola bagaimana?
Kamu nanya-nanya yang tidak-tidak saja.
Ya kan saya belum selesai ngomong, Kum.
Ya udah, kamu mau ngomong apa?
Nggak jadi ah.

nanti ya udah
jangan sampai lagi
Udah kalau gitu saya juga pulang lah.
Males nih kalau ngeliat dia udah ngomel-ngomel.
Kamu kenapa, Kum?
Saya nggak suka Febri dijodoh-jodohkan sama si Edward.
Saya nggak mau besanan sama si Aceng.
Saya sebel sama si Dadang.
Kamu gak mau besanan sama Aceh.
Kenapa nggak mau besanan sama Kang Dadang?
Ya sama Aceng, Doi.
Ya kenapa kamu marahnya sama Kang Dadang?
Kamu mah aneh, Kum.
Saya beres-beres rumah dulu, Doi.
Kamu beres-beres rumah kamu juga.
Saya mau beres di rumah, kamu beres di sana.
Kum, kum, kum.
Popon. Popon. Iya, Bu. Aduh, kenapa, Bu? Ini kenapa masih berantakan semuanya? Harusnya kamu di sini.
Itu untuk memudahkan pekerjaan saya. Kamu datang duluan itu supaya kamu bisa bersih-bersih dan
Merapikan ruangan ini. Kalau pekerjaan kamu sudah selesai, kalau kamu mau baca ya nggak apa-apa.
Iya, Bu. Maaf. Ya udah sekarang beresin semuanya. Ya, Bu. Popon. Iya, Bu. Simpen dulu komiknya. Iya, Bu.
Maaf, Bu, udah nggak sengaja.
Ya udah beresin dulu itu. Tisunya di mana ya, Bu? Udah kamu ambil dulu aja gelasnya.